Bagi Anda yang selalu terjebak antrean ketika sedang melakukan pemeliharaan sepeda motor.
Ada aplikasi yang mungkin saja bisa membantu Anda untuk menghemat waktu.
Ya, di Malang, Jawa Timur ada sekumpulan anak muda cerdas.
Ia membuat aplikasi khusus pemesanan servis sekaligus alat komunikasi dengan pihak bengkel.
Lalu seperti apa sih cara kerjanya? Berikut liputannya.
Bengkel motor selalu identik dengan antrian.
Di mana pengendara harus melatih kesabaran berjam-jam menunggu motornya untuk diservis.
Tapi dengan teknologi ini bisa dihindari.
Ya, sebagai platform pemesanan servis motor.
Aplikasi bernama Allride memudahkan pengguna untuk mengantri di bengkel motor.
Oke, bagaimana cara
Anda meyakinkan pengguna nih agar menggunakan aplikasi jauh lebih mudah dibandingkan telepon atau langsung datang ke bengkel?
Siap, kemarin saya meyakinkan pemilik motor untuk menggunakan aplikasi.
Dengan kita membantu mereka untuk hemat waktu di bengkel.
Dia cukup download aplikasi kita di Play Store gratis.
Kemudian dia bisa dapat pilih bengkelnya, tahu fasilitasnya apa.
Dan dapat booking di mana pun dan kapan pun, tanpa ada batas waktu, tanpa harus ke bengkel lagi. 4 bulan berjalan, Allride mengklaim telah diunduh 1.300 kali dengan 537 pengguna aktif.
Pemesanan pun berhasil dilakukan via.
Aplikasi. Selain bisa memilih tanggal dan jam untuk melakukan servis motor, pengguna juga
Bisa berkomunikasi dengan pihak bengkel. Setidaknya, itu yang dirasakan oleh salah satu penggunanya. Ketika saya
Udah booking, nah di situ saya udah pesan untuk jam berapa, di situ juga ada fitur chat yang di mana saya bisa menyampaikan keluhan-keluhan motor saya itu apa aja.
Jadi ketika saya datang itu motor langsung datang, langsung diservis.
Dan kita tinggal nunggu aja, kira-kira mungkin 1 jaman.
Melihat total 80 juta populasi motor di Indonesia,
Saat ini ORide sudah bisa digunakan di 15 kota dengan 94 bengkel terdaftar.
Sayangnya, aplikasi ini masih banyak kekurangan.
Hal ini dirasakan oleh Muji.
Salah satu pemilik bengkel terdaftar.
Kalau orang booking biasanya kan untuk hari besok atau lusa.
Ya, harapan saya kalau bisa booking itu untuk hari ini.
Artinya kalau saya booking pagi ya siang bisa dikerjakan.
Booking siang, sore bisa dikerjakan.

pengguna bisa membangkas waktu sekaligus lebih produktif

Motor. Diharapkan dengan hadirnya
Aplikasi seperti ini.